Ledakan yang diduga berasal dari bom rakitan berisi cat merah.
Minggu pagi terjadi di depan rumah orang tua Veronica Koman.
Yang merupakan aktivis hak asasi manusia Papua.
Polisi yang tiba ke lokasi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dan menyita sejumlah alat bukti serta rekaman CCTV milik warga.
Menurut orang tua Veronica Koman, dari rekaman CCTV terlihat
Dua orang yang diduga pelaku membuang benda yang mirip kaleng cat.
Dari sejumlah alat bukti yang disita, polisi akan melakukan pengecekan.
Ke pusat laboratorium forensik Mabes Polri untuk memastikan benda yang meledak tersebut.
Polisi memastikan tak ada korban luka akibat peristiwa ini.
Benar ada kejadian ledakan atau letusan tersebut.
Untuk letusan itu apa?
Saat ini kami sedang berkoordinasi dengan Puslabfor.
Untuk memastikan letusan tersebut asalnya dari apa.
Kasus ledakan di depan rumah orang tua Veronica Koman ini.
Kini ditangani Polsek Tanjung Duren dan Polres Jakarta Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.